Mie ayam buatan Dwi Sabto, 54 tahun, warga Dusun Jantir RT 2 RW 2 Desa Sindon,
Kecamatan Ngemplak, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah menjadi perbincangan warga.
Pasalnya ia menjual mie ayam hanya Rp3.000 per porsi.
Namun, dengan harga mie ayam yang sangat murah dibandingkan harga pasaran itu,
Dwi Sabto bisa bertahan berjualan selama 28 tahun lebih.
Warung mie ayam milik Dwi berada di tengah perkampungan jauh dari jalan besar.
Namun jangan heran, antrean sepeda motor sudah berderet sejak warung dibuka pukul 9 pagi.
Warungnya pun terlihat sederhana bahkan tanpa papan nama sama sekali.
Sementara ruangan untuk para pelanggannya makan juga tidak besar.
Hanya ada dua meja dengan kursi panjang.
Namun pembeli rela duduk ala kadarnya beralaskan tikar di pinggir teras rumahnya.
Sementara deretan mangkuk yang hendak ditata dan disajikan berderet-deret.
Untuk mie ayam satu mangkuk hanya dikenakan Rp3.000 saja.
Sementara minuman es teh manis hanya dihargai
Alasannya sederhana, Dwi menjual murah karena memikirkan anak-anak yang bersekolah.
Serta pelanggan yang kurang mampu.
Menurut Dwi, anak sekolah memiliki uang yang jumlahnya tidak banyak.
Apalagi tinggal di desa.
Dia ingin semua orang bisa merasakan mie ayam buatannya.
Alasannya kan saya dulu pernah ini loh ya, orang jadi orang tua, tidak punya uang, ya anak minta jajan gitu lah. Loh, wah, ini harganya kok sekian ya, karena punya uang hanya 3.000 gitu aja ya.
Biar bisa beli mie anak-anak, ya saya jual gitu.
Ya kalau prinsip saya kalau segitu ya nggak rugi.
Tapi dapat, kalau dapat habis sedikit ya hanya sedikit.
Banyak ya. Ini ngambil untungnya dikit begitu.
Sejak membuka usaha tahun 1991 silam, Dwi mengalami banyak cerita.
Terutama apa yang ia perjuangkan agar usahanya tetap berjalan.
Meski harganya sangat murah.
Sejak sepekan viral di media sosial,
Mie ayam milik Dwi Sabto laris diburu oleh para pelanggan dari berbagai daerah.
Baru nyoba pertama kali.
Tahunya dari mana sih?
Ya, teman pernah ke sini terus di-share.
Terus ini tadi rasanya gimana?
Untuk harga segitu pas. Pas.
Ini baru pertama kali coba-coba, Mas.
Tempatnya sih enak, Mas.
Udah sama jauh sih.
Dalam sepekan ini, sehari ia bisa mendapatkan omzet kotor sekitar 400 ribu hingga 450 ribu rupiah per hari.
Jika sebelumnya hanya membuat olahan mie 5 kg per hari.
Kini kebutuhannya mencapai 15 kg dan habis sebelum zuhur.
Kartika Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.